Sementara itu, Rumah Tahanan Salemba, Jakarta Pusat menggelar sholat Id bersama dengan warga binaan dan pemotongan hewan kurban.
Selain merayakan Hari Idul Adha, Kepala Kantor Wilayah Jakarta juga mengajak para narapidana untuk ikhlas menjalani masa tahanan mereka.
Ribuan warga binaan Rutan Salemba menjalankan sholat Id bersama di Rutan Salemba, Jakarta Pusat pada Rabu pagi tadi.
Mereka juga melakukan pemotongan hewan kurban yang langsung diserahkan dari Kakanwil Kemenkumham DKI Jakarta, Bambang Sumardiono untuk para warga binaan.
Kakanwil Kemenkumham DKI Jakarta berharap dengan dilaksanakannya sholat Id bersama dan sembelih hewan kurban, warga binaan lebih ikhlas dalam menjalani kehidupan, terutama menjalani masa tahanan.
Jadi kegiatan hari ini saya dengan Pak Kepala Divisi melaksanakan sholat Idul Adha di Rutan Kelas 1 Jakarta Pusat.
Dan hari ini isinya penghuni 4.110 orang.
Dan ini pada kondisi yang sudah sangat overcrowded.
Segala perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui Al-Quran itu dilaksanakan dengan tulus ikhlas, dengan baik.